Rudy mulai resah.
Pedagang minyak goreng di Pasar Minggu, Jakarta Selatan ini mengaku kesulitan.
Mendapatkan pasokan minyak goreng curah sejak sepekan terakhir.
Permintaan minyak goreng curah di pasar ini meningkat.
Setelah Kementerian Perdagangan mencabut kebijakan harga eceran tertinggi minyak goreng kemasan.
Untuk saat ini sih masih kesulitan banget ya.
Kita sebenarnya masih susah nyari minyak ini.
Apalagi untuk subsidi ya.
Senin pagi harga minyak goreng curah di pasar ini berkisar Rp18.000 hingga Rp22.000 per kilogram.
Sementara minyak goreng kemasan dijual oleh pedagang antara Rp48.000 hingga Rp53.000 per 2 liter.
Tingginya harga minyak goreng menjelang Ramadan ini menambah beban pembeli.
Mengingat kebutuhan minyak goreng saat bulan puasa kerap lebih banyak.
Sama lah boros, kita apalagi Lebaran.
Semua pakai minyak, masih pakai air.
Terus udah itu apa solusinya gimana ya?
Supaya minyak goreng itu diturunin biar ibu-ibu nggak terlalu apa namanya, dia butuh pasti.
PD Pasar Jaya menyebut tingginya harga minyak goreng curah disebabkan oleh minimnya pasokan dari supplier.
Minyak goreng kemasan saat ini sebenarnya stoknya nggak ada masalah.
Hanya yang menjadi persoalan saat ini adalah minyak goreng curah.
Karena memang kita punya agen di sini, bahwa agen sendiri saat ini tidak dapatkan pasokan yang stabil.
Jadi mestinya setiap hari, ya belum tentu setiap hari.
Sebelumnya, pemerintah melalui Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 11 Tahun 2022 menetapkan.
Harga eceran tertinggi minyak goreng curah Rp14.000 per liter atau Rp15.500 per kilogram.
Disinyalir harga eceran yang lebih tinggi dari angka tersebut terjadi akibat permasalahan dalam jalur distribusi dari produsen ke pedagang eceran.